Ke mana usus goreng? Lo mau cabut gitu aja?
Lo lupa tanggung jawab lo.
Sebagai wakil ketua pesta seni. Hmm? Mau lepas tanggung jawab? Iya. Lo yang lupa. Kan posisi gue Mel, wait for me.
Sumpah, I can't wait any longer. Pangeran mana sih dari tadi nggak ada?
Apa jangan-jangan diumpetin sama cewek asongan?
Name is Putri.
Lo kenapa sih aneh banget, usus goreng? Kenapa malah mikirin hal-hal kecil kayak gini? Itu suara mereka, Pak.
Suaranya dari sana yuk.
Ini tuh gambar bukan ide.
Gue nyerah sih.
Berani-beraninya ya lo sama pacar orang berduaan di ruangan kosong kayak gini.
Lo tuh ya seharusnya.
Gak usah marah-marah. Lo gak lihat?
Eh, yang jadi wakilnya tuh gue, bukan dia.
Udah deh ya, lo gak usah halu.
Tanya aja Pak Regar, iya nggak?
Pak Surya sudah bikin keputusan.
Kalau Putri digantikan oleh Mel sebagai wakil ketua pesta seni.
Selamat ya, Mel.
Gue senang lo gantiin posisi gue sebagai wakil ketua.
Gak usah kegeeran deh.
Yang cocok sama pangeran tuh gue, bukan lo.
Yang penting gue gak lagi jadi wakil ketua pacar lo ini.
Ini apa-apaan sih?
Saya nggak pernah setuju ya, Pak.
Saya nggak pernah setuju sama keputusan ini.
Pokoknya saya mau usus goreng tetap jadi wakil saya.
Ayo usus goreng, kita kembali bekerja, meeting.
Eh, lu mau ke mana sih? Belum selesai meetingnya.
Ini tuh keputusan Pak Surya, bukan gue.
Ngapain sih mikirin si cewek asongan?
Gak usah mikirin si usus goreng lah.
Kamu percaya kan sama mama?
Putri mungkin mau nurutin mama.
Karena Putri juga masih ngerasa harus pura-pura jadi pacar gue.
Kalau masalah papanya Citra sebenarnya udah selesai.
Mama mau menebus semua kesalahan Mama.
Dulu mama kan gak pernah ada waktu untuk merhatiin kamu.
Udah, makanya kamu tenang aja.
Eh, Putri?
Tante, aku seneng ketemu.
Tante di sini.
tante juga seneng banget ketemu kamu

Kok di sini sih?
Di taman tuh adem, terus banyak bangkunya, kita bisa ngobrol.
Atau kita ke kafe Tante, kita ngobrol di sana.
Kebetulan banget tante tuh ke sini mau ngajakin kamu pergi.
Oh, kebetulan banget.
Ya udah kalau gitu sekarang aja, Tante.
Yuk. Eh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Lo pikir lo mau ke mana, usus goreng?
Lo mau cabut gitu aja?
Lo lupa tanggung jawab lo sebagai wakil ketua pesta seni.
Mau lepas tanggung jawab? Iya.
Kan posisi gue udah digantiin sama Mel.
Berarti lo berurusan sama Mel.
Bukan berurusan sama gue lagi.
Jadi pergi nggak?
Pangeran mau ikut?
Dia jadi ketua pesta seni.
Oh, iya udah. Lain kali kamu ikutan ya.
Yuk kita pergi sekarang.
Oh, sekarang gue sendirian di sini.
Gak apa-apa, tinggalin aja gue.
Tante, makasih ya.
Akhirnya aku bisa lepas dari pangeran yang lagi absurd banget tuh.
Tante kompak banget lagi.
Padahal aku cuma basa-basi tapi tante mau nanggepin.
Eh, Tante nggak basa-basi loh.
Iya, tante tuh mau ngajak kamu pergi bareng.
Mau ke Cafe Lotus, nanti kita makan sama minum di sana.
Kamu bisa pilih makanan minuman kesukaan.
Lo juga ikut kan?
Gue masih ada urusan kampus.
Kita perginya berdua aja.
Rasanya aneh gue harus pergi berdua sama mamanya Rizky.
Tapi kalau gue nolak, gue juga gak enak.
Iya, Tante, boleh.
Ya udah kita pergi sekarang ya.
Rizky, Mama pergi dulu ya.
Yuk kita masuk mobil.
Otak lo ini makin jalan.
Cerdik juga ya lo.
Gak bisa dapetin usus goreng sendiri, lo harus libatin nyokap lo.
Gak bisa fight sendiri.
Harus berlindung di balik nyokap.
Tenang aja.
Gue juga sibuk kok.
Cemen banget jadi laki.
Lo gak salah ngatain gue cemen.
Selama ini, lo selalu gangguin gue waktu gue sama Putri.
Lo gak jawab apa-apa.
Lo boleh ngatain gue cemen.
Daripada gue ribut sama Rizky.
mending gue ketemu pak rizky
Ya, biar usus goreng tetap jadi wakil gue.
Pokoknya Pak, saya nggak mau Mel jadi wakil saya.
Maksudnya Putri, Pak. Putri Aurora.
Kebiasaan manggil my future daughter.
Jadi gini deh.
Kok lo belain si cewek asongan itu terus sih?
Udah tau yang cocok sama lo tuh gue, bukan dia.
Trust me, gue gak bakal kecewain lo.
Pak, masalahnya ini, Pak.
Saya sama Putri udah discuss semua.
Udah meeting dari A sampai Z.
Dan saya nggak mau kalau dia diganti, apalagi sama dia.
Enggak, enggak. Keputusan ini udah gak bisa diganti lagi.
Tapi ini sudah jadi keputusan saya, Pangeran.